Pulsa murah, beli sekarang hanya di Motion Pay.
Kevin gak asik. Kevin boring. Tarzan. Ki, ini bulan Tarzan. Ya kan biskuit, Bu Guru.
Itu kan sama-sama biskuit. Nih, biskuit enak nih dimakan.
Kan kayak biskuit, bener kan? Beneran Tarzan dong. Itu kue, Tarzan. Beda sama ini. Gimana sih, Tarzan? Masa kue disamain sama bulan?
Tarsan, sekarang kakak mau buat PR dulu ya. Tarsan gambar dulu ya sendiri ya.
Loh, kok diumpetin? Tangan Tarzan kok diminta? Nanti dikembaliin nggak?
Tarung kan cuma punya dua tangan. Kalau punya tiga tangan, boleh satunya buat kakak.
Cuma dua. Tarzan, Tarzan. Cuman mau dipegang doang, Tarzan. Bukan diminta.
Kak Saskia tinggal dulu ya.
Iya deh.
Ele-ele si Tarsan, kamu teh ngapain? Ada yang bisa dimakan nggak, Tarsan? Pikirannya makanan.
Mulu. Belajar dong. Kayak kamu nggak pinter-pinter. Lihat nih, kamu lagi sekolah nih. Eh, Pus, kamu mau sekolah nggak?
Asal nggak pedes, kucing mah maulah sekolah. Sekolah pedes, gimana sih kamu? Oh iya, gimana kalau
Kita ajak teman-teman. Oke. Anak-anak, sekarang pelajaran dimulai. Sekarang belajar menggambar.
Ayo, minta tangannya. Yang mana, Tarsan? Aku mah punya 4. Aku nggak punya tangan, adanya kaki.
Aku juga nggak punya. Aduh, kenapa jadi pada on sih?
Makanya perhatikan dong. Pengen pinter kan? Gini caranya.
Pada pintar sekarang. Ayo, yang
Juga boleh.

Ya asik. Kevin boring.
Tarzan, itu mereka pada ngomong apa?
Kak Kevin, kau jelek sekali.
Bau badan lagi.
Tarsan, kok kamu malah ketawa sih?
Hei, jangan diem aja.
Mereka bilang apa ngomongin Kak Kevin ya?
Katanya Kak Kevin ganteng. Hah?
Kalian ini memang binatang-binatang pintar ya.
Tahu aja kalau muka ganteng.
Tapi aku nggak pernah memuji diri sendiri.
Biar orang lain aja yang memuji.
Sok pede sendiri.
Ya udah, nggak apa-apa.
Kalau gitu, kalian semua belajar dengan baik ya.
Kak Kevin mau ke arah sana dulu, oke?
Bagus, ingat, belajar pangkal pandai.
Oke teman-teman, semuanya siap berhitung.
Tapi gue gak mau deket-deket sama kucing buduk.
Gila, pe. Gue kan baru sampoan.
Ih, meni kegeeran kamu teh.
Emang situ oke apa?
Aku juga gak mau atuh deket-deket sama kamu.
Hei, yang pada ribut.
Gimana sih? Tanam musing.
Kalau lihat kalian berantem mulu. Diam. Saya diam nggak? Nah, gitu dong. Nurut. Mau pinter kan? Anjing, kamu nggak boleh.
gua pinter kan
kamu nggak boleh begitu
kita semua teman
Paham?
Dia?
Mulu. Enggak.

Gue mah ikut aja.

Namanya juga bebek.
Bebek yang serius dong.
Hah? Kok lagi?
Bebek nakal nih.
Dua ikan asin ditambah tiga ikan asin jadi berapa?
Jawabannya pasti 5 lah.
Sada, dua, tolu, opat, li.
Lah, kok ikannya kurang satu, Tarsan?
Sada, dua, tolu, opat.
Kucing, kenapa ikannya dimakan?
Dari semalam saya teh belum makan.
Capek deh.
Tarik kemang, tarik kemang.
Tarik, tarik lagi.
Kalau kita masak sambil dengerin Walkman.
Udah kayak orang kaya.
Kalau ayam, buat Olga pastinya.
Bentar lagi lo gombat.
Gue demen sama pala-pala ayam.
Wes, makan kalau kata orang.
Nggak ada sambal, nggak enak.
Kalau gue ulek tuh.
Sampai jumpa lagi.